Pemain mengikuti latihan perdana Timnas Basket 3x3 Indonesia di Hall Basket Senayan, Jakarta.
Timnas 3x3 Indonesia praktis hanya punya waktu sekitar 3 minggu.
Untuk mempersiapkan diri sebelum pada bulan Mei nanti berlaga di SEA Games Vietnam.
Turnamen ABL 3x3 di Bali tanggal 16 dan 17 April mendatang.
Menjadi salah satu agenda uji coba yang akan diikuti Timnas 3x3.
Apalagi sejumlah negara juga akan mengirimkan tim nasionalnya yang akan tampil di Vietnam.
Satu minggu sebelum nanti kita eventnya tuh kita udah ada di Bali.
Karena biar bagaimanapun hampir semua pemain ini kan di bubble IBL kemarin kan.
Jadi gimana caranya gue memaintain mereka punya psikologis mereka, kejenuhan.
Jadi at least gue pindahin ke TC-nya ke Bali supaya suasana baru aja.
Menanggapi target emas yang dibebankan, pelatih Timnas 3x3 Indonesia Ali Budimansyah
Memilih untuk fokus terlebih dahulu dalam menjalani.
Pertandingan demi pertandingan.
Di SEA Games Filipina tahun 2019 lalu, timnas 3x3 Indonesia yang tampil tanpa pemain naturalisasi.
Berhasil merebut medali perak.
Kali ini, dua pemain naturalisasi Jamar Andri Johnson dan Dam Diagne juga ikut menjalani seleksi.
And I think that the expectation is high. Our performance has to be.
Amazing. And the other teams.
Have great players. So for me, I'm just going to do my
Best and help my team play the best we can.
Kendalanya ya mungkin.
Kita nggak ada latih tanding ya, kecuali nanti ada kita ikut event ABL di Bali.
Ya paling itu aja sih.
Karena kita juga ada beberapa pemain yang baru join dan baru main 3x3 gitu kan.
Transisinya dari 5 on 5 ke 3x3 itu agak sulit sebenarnya.
Pemain muda dari Indonesia Patriot, Julian Kalias, menjadi salah satu dari 8 nama yang dipanggil timnas 3x3.
Perbasi juga kembali memanggil Sandi Ibrahim, Surliadin, dan Okiwira.
Selain itu, masih ada nama Kevin Moses Putiray dan Nixon Gosal.
Yang akan saling bersaing memperebutkan 4 tempat di Timnas 3x3 Indonesia yang akan dikirim ke SEA Games Vietnam.